Kondisi terkini Tanggul Utara Desa Bugel.
Tepatnya di wilayah RT 2.
Hujan deras yang mengguyur wilayah Grobogan, Jawa Tengah.
Menyebabkan Sungai Lusi meluap.
Dua tanggul Bendung Kiri Kelambu jebol pada Jumat kemarin.
Jebolnya tanggul menyebabkan rumah warga di 12 kecamatan.
Dan 49 desa terendam banjir.
Warga pun terpaksa mengungsi ke lokasi yang lebih aman dari banjir.
Atau ke sejumlah posko pengungsian.
Namun, ada pula warga yang enggan mengungsi.
Mereka memilih menjaga rumah untuk menghindari pencurian. Ya, sebetulnya kan kemarin sudah dibenahi. Ini.
Berhubung air dari Kali Lusi itu sangat deras.
Akhirnya melimpas ke tanggul-tanggul tersebut.
Dan akhirnya tidak bisa membendung.